Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan rotasi lebih dari 3.500 anggota Satpol PP.
Ia mengambil langkah ini untuk mengurangi peluang terjadinya pungutan liar.
Rotasi pada jajaran Satpol PP dilakukan Jumat pagi di sela apel Satpol PP di Monas, Jakarta Pusat.
Personel Satpol PP di DKI Jakarta dirotasi.
Mereka adalah 78 personel tingkat provinsi, 632 personel wilayah Kota Jakarta Pusat,
Orang Jakarta Barat, 774 orang Jakarta Utara,
Dan 774 orang di Jakarta Selatan, 766 orang di Jakarta Timur, dan 37 orang di Kabupaten Kepulauan Seribu.
Anies menyatakan akan menindak tegas anggota yang terbukti melakukan penyimpangan di area tugas.
Ia juga mengimbau masyarakat ikut mengawasi dan melaporkan aparat yang melanggar.
Selanjutnya penyerahan SK Rota.
Apel besar Satpol PP menandai.
Rotasi seluruh Satpol PP yang berada di lapangan.
Tidak lagi bertugas di tempat yang sama.
Tujuannya adalah untuk melakukan penyegaran, pembaharuan.
Serta untuk memastikan bahwa praktek-praktek bermasalah yang sering menjadi keluhan dari warga.
Bisa dipotong rantai.
Keberlanjutannya.